Alif, sampai jua akhirnyo. Ibu, Ibu ada tulisan.
Aku
Kamu gak bisa dong makan siang di luar.
Soalnya aku lagi sama Nino juga.
Lagi bantuin Pak Nino beresin berkas.
Kamu beresin dulu aja ya kerjaan kamu.
Kamu ada rencana makan siang dengan Randy?
Saya harus ngasih cincin ini ke Catherine.
Saya coba ajak makan siang aja ya.
Ini berkas-berkas proyek klien.
Sudah saya urutkan berdasarkan nama perusahaan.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
Silahkan.
Siang ini kita makan bareng yuk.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
Tapi gue juga mau banget makan siang sama Mas Randy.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
Ya kerjaan kamu. Nanti kabar.
Kebetulan Mas Randy.
Silahkan. Kamu pergi makan siang dengan Randy.
Nanti kalau Bapak butuh apa-apa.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
Nanti saya jemput ya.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
Aku senang kok.
Ini emang bener-bener dokter sama susternya luar biasa.
Aku aja yang angkat ya.
Bu Rosa, ini di depan ada Pak Irfan.
Katanya mau bertemu dengan Bu Rosa.
Pagarnya perlu dibukain apa enggak, Bu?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
Sebaiknya aku pastikan deh.
Ada Ovan ya, Oma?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
Gini ya, boleh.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
Oma temuin dulu di depan ya.
Mama duluan ya, nanti kamu nyusul.
Mirna, kamu jagain Rena dulu di sini ya.
Ada Pak Irfan datang, saya temui dulu.
Kalian di sini aja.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
Mbak Rosa, tadi aku dikabarin sama Andin.
Iqbal kabur, aku dengar.
Rosa gimana? Baik-baik aja?
Ya, so far saya dan keluarga semuanya aman.
We're fine. Tapi.
Terus terang saya jadi semakin khawatir dan takut.
Apalagi sekarang Iqbal sudah kabur dari penjara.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
Ini ada paket untuk Ibu Rosa.
Ya, bukain.
Ayang Kiki udah pulang.
Jambu busuk di atas pengki.
silahkan masuk ayang kiki
Silahkan masuk, Ayang Kiki.
Kiki tadi nggak beli ikan.
ini kok bau banget sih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
Ibu beli apaan tadi kok paketannya?
Bau busuk kayak gini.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
Im.
Yuk masuk ke dalam dulu, kita ngobrol di dalam ya. Ibu! Apa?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
Kiki nggak tahu Bu. Ini paketannya.
Banyak banget. Tadi ada orang bermotor.
Terus ngasih ini ke Kiki, katanya ada paketan buat.
terus ini dibawain

Tapi baunya ibu pesen makanan, takutnya ini makanannya basi.
Itu tapi saya nggak pesan apa-apa, Ki.
Bu, sebaiknya biar saya yang membuka paket ini, Bu.
Karena saya khawatir kalau di dalamnya ada yang berbahaya.
Apalagi Pak Al sudah memberikan instruksi.
Kepada kami agar semua paket yang masuk ke sini harus di screening.

Ada foto keluarga. Rosa sama Al sama Andin, ada Rena.

iya iya makanya ditolong periksa dulu pak
ada foto keluarga

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.